Ramai dan padat.
Beginilah situasi pasar tradisional di sejumlah tempat di Indonesia.
Sejak virus corona mewabah,
Imbauan jaga jarak fisik digencarkan untuk mencegah penularannya.
Namun, tampaknya tindakan pencegahan ini acap kali tak diindahkan.
Alhasil, sejumlah daerah menemukan adanya pedagang yang terkonfirmasi positif.
Di pasar tradisional Bojonegoro, Jawa Timur,
Ditemukan 86 pedagang reaktif corona.
Setelah dilakukan rapid test terhadap 269 pedagang.
Sementara di Surabaya,
Ditemukan sepasang suami istri yang merupakan pedagang di Pasar Simo.
Meninggal dunia akibat corona.
Di Bekasi, Jawa Barat.
Juga diketahui sebanyak dua pedagang pasar Wisma Asri.
Dinyatakan positif terjangkit virus corona.
Kendati sudah ditegaskan.
Agar jaga jarak tetap diperhatikan.
Kerumunan di pasar tetap terjadi.
Kebutuhan memang, Pak, nak sayur. Iya. Masih bisa, masih kelihatan kerumunan.
Tapi setuju dengan KY.
Kalaupun itu kebijakan pemerintah kami harus setuju.
Sementara, Ketua Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia,
Ferry Juliantono menilai.
Perhatian pemerintah terhadap pedagang masih kurang.
Dan masih banyak pasar yang belum dilengkapi alat kesehatan.
Perhatian dari pemerintah.
Perhatian dari kita semua kurang.
Berapa banyak pasar-pasar yang belum dilengkapi dengan
Kemudian sekali lagi.
Ya, dengan semua keterbatasannya.
Pasar ya tetap memang harus diberi porsi perhatian yang
Lebih supaya kita tetap bisa melayani penjualan.
Kegiatan ekonomi tetap jalan.
Tapi kesehatan para pedagang dan kesehatan masyarakat yang berkunjung di pasar.
Itu bisa juga tetap dilindungi.
Dari sisi kacamata kesehatan,
Menurut dokter spesialis THT RSCM Ayu Astria Sriana menyebutkan,
Penyebaran virus corona di tempat publik.
Bahwa seluruh tempat publik yang ramai dan padat.
Seperti memang contohnya pada pasar.
Itu memang akan berisiko dalam menularkan virus.
Di pasar itu.
Interaksi jual beli.
Kemudian antara pedagang satu dengan pedagang lainnya.
Mungkin memang jaraknya kurang dari 1 meter.
Kemudian juga mungkin tidak.
Mengindahkan bahwa tidak memakai masker.
Itu juga mungkin concern-nya bahwa.
Memang pada tempat-tempat area publik yang ramai.
Itu perlu sekali memang edukasi untuk bagaimana memutus transmisi infeksi.
Sebagian masyarakat sudah menerapkan kebijakan jaga jarak fisik.
Namun, jika hal ini tidak dilakukan secara konsisten,
Bukan tak mungkin, pasar tradisional akan menjadi klaster baru tempat penyebaran virus corona.
Butuh kesadaran dan kerjasama antara pedagang dan pembeli.
Untuk tetap mematuhi peraturan pembatasan sosial.
Dengan menjaga jarak.
Serta selalu menjaga kebersihan diri dan tempat berdagang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.